2 bulan yang lalu, kamu gagal dalam ujian SMA-mu.
Nah, bagaimana perasaanmu pada waktu itu?
Sebenarnya kamu tidak perlu merasa malu.
Kalau kamu sudah merasa cukup berusaha.
Makanan sendiri. Kalau kamu iseng, kamu boleh baca semua buku yang ada di rak sana. Kalau kamu ada sesuatu hal yang ingin dibicarakan,
Mari kita gelar bersama sampai tuntas.
Dan kalau kebetulan lagi iseng,
Kamu sudah 3 hari tinggal di sini.
Tapi sampai hari ini, kita belum pernah saling bicara satu sama lain.
Kamu bungkam terus.
Padahal Bapak ajak kamu tinggal di sini.
Supaya kita bisa berdiskusi.
Memecahkan segala persoalan.
Sebenarnya kamu sudah sehat.
Cuma sikapmu yang kurang normal seperti seharusnya.
Itu artinya ada sesuatu yang mengganjal di hatimu.
Yang selama ini kamu sembunyikan.
Baiklah, kalau nampaknya sulit bagimu untuk memulai.
Biarlah Bapak yang memulai lebih dulu.
2 bulan yang lalu, kamu gagal dalam ujian SMA.
Nah, bagaimana perasaanmu pada waktu itu?
Sebenarnya kamu tidak perlu merasa malu.
Kalau kamu sudah merasa cukup berusaha.
Pada waktu itu, keluargamu juga tidak melihat sikap yang aneh dari kamu.
Gara-gara gagal dalam ujian ini.
Tapi justru sebulan setelah itu baru mereka melihat.
Apakah ada sesuatu kejadian setelah itu yang benar-benar menyakitkan hati kamu?
Sehingga kamu dengan tiba-tiba
Memusuhi semua orang.
Dan bernafsu akan menghancurkan setiap barang.
Dalam buku catatan harianmu,
Ada seorang gadis yang kamu sering puja-puja dengan sajamu.
Apa hak Bapak mencampur urusan saya dengan dia?
Aku akan menolong kamu.
Apakah Bapak berharap jadi pahlawan?
Kamu tidak gila.
Kamu cuma bingung, Jang.
Karena semua persoalan kamu pendam sendiri.
Sehingga kamu panik dan bertindak yang aneh-aneh.
Karena itu pada hari ini, Bapak ingin bicarakan segalanya yang selama ini menyesakkan dadamu.
Coba ceritakanlah tentang Nana yang kamu cintai setengah mati, tentang Isman yang kamu benci.
Memangnya Bapak siapa? Kau menyuruh saya menceritakan soal Nana dan Isman?
Apa karena Bapak seorang guru besar dan saya bodoh?
Lalu Bapak menyuruh saya tinggal di sini supaya Bapak bisa memeriksa saya seperti maling.
Aku tidak memeriksa kamu sebagai maling. Aku akan menolong kamu.
Baiklah, kalau kamu tidak suka jasa baikku, keluar dari rumah ini, kembali ke kandangmu, pakai pasungan itu lagi.
Supaya kamu jadi olok-olok orang banyak.
Apa perlu saya menyusul Kang Jajang, Pak?
Tunggu saja sampai besok. Berikan dia kesempatan berpikir.
Papa tertidur semalaman di sini, Rip.
Hampir semalaman Bapak tidak tidur, Pak.
Lantaran nunggu Kang Jajang.
Dia sudah pulang.
Apa yang sekarang dapat kita lakukan, Pak?
Entahlah, Rip. Bapak kok jadi sangsi.
Apakah yang Bapak lakukan semalam itu benar atau salah?
Kenapa Bapak usir dia? Setelah Bapak mengambilnya dari rumah sakit.
Bapak tidak mengambil dia, Yun.
Dia terpaksa tinggal di sini.
Karena kalian yang keluarganya tidak berani mengambil risiko.
Karena takut penyakitnya kumat kembali.
Kami juga takut, Pak.
Kalau Kang Jajang harus berhadapan dengan orang lain di luar rumah.
Bapak juga tidak tahu.
Apakah cara yang Bapak lakukan semalam itu betul atau salah, Yun?
Bapak bukan pisuruh.
Tapi yang paling penting dalam menyelesaikan masalah ini adalah komunikasi.
Kita harus saling bicara.
Bapak merasa harus memulai.
Tapi ternyata masalah Nana dan Isman yang kita bicarakan merupakan hal yang paling peka bagi dia.
Bapak kepingin saya mencarinya?
Dia akan kembali sendiri kalau waktunya sudah sampai.
Kapan itu, Pak Pur?
Kalau dia merasa sudah cukup berpikir.
jangan lupa like share dan subscribe